Almas Tsaqibbirru, salah satu penggugat uji materi terkait syarat capres dan cawapres.
Mengaku senang sebagian materinya dikabulkan.
Dengan demikian, warga negara yang belum berusia 40 tahun.
Tapi pernah atau saat ini menjabat kepala daerah.
Bisa dicalonkan sebagai capres atau cawapres.
Kalau komentar seperti itu saya boleh menanggapi ini nggak ada kaitannya dengan Mas Gibran atau apa pun.
Ini murni dari niat saya sendiri.
Nggak ada intervensi pihak mana pun dan ya ini berjalan dengan apa adanya, nggak ada intervensi.
Oh, harapan ya kalau mau dibuat jalan Mas Gibran ya monggo.
Kalau enggak ya ya udah.
Kalau langkah selanjutnya saya yang pasti ini saya udah selesai, udah gugatan.
Almas sendiri saat ini sudah menyelesaikan perkuliahannya.
Di program studi ilmu hukum di sebuah kampus swasta.
Di Solo. Ia dijadwalkan untuk wisuda 28 Oktober mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.